Satu persatu pegawai Kelurahan Petamburan Jakarta Pusat menjalani tes swab di Puskesmas Kecamatan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Pegawai kelurahan ini dinilai memiliki kontak erat dengan Lurah Petamburan Setianto yang telah dinyatakan positif COVID-19.
Menurut Kepala Puskesmas, tracing atau penelusuran kontak juga dilakukan terhadap petugas kebersihan, anggota PKK, dan petugas Kamtibmas.
Jadi memang kami mendapatkan arahan untuk tracing diperluas, bisa satu orang itu bisa melebihi 30 orang.
Jadi nanti dari hasilnya kan ini baru diperiksa ya. Jadi nanti kita lihat hasil dari pemeriksaan hari ini.
Kami upayakan bisa mungkin 1 sampai 2 hari kita koordinasi dengan labnya.
Sebagai upaya sterilisasi, petugas suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat
Menyemprotkan cairan disinfektan di sepanjang jalan Air.
KS Tubun, Petamburan pada Kamis siang.
Sterilisasi ini dilakukan atas instruksi langsung dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Di tempat ini sempat berlangsung kegiatan yang menimbulkan kerumunan massa.
Untuk fokus penyemprotan hari ini, kita difokuskan di sepanjang Jalan KS Tubun.
Kalau untuk petugas dari Damkar sendiri 6 orang, terus didukung oleh Satpol PP, Dishub, Babinsa.
Dan dari pihak-pihak Polri semuanya jadi ikut bergabung.
Kelurahan Petamburan merupakan tempat pelaksanaan pernikahan anak Rizik Syihab pada 14 November 2020.
Acara pernikahan sekaligus perayaan Maulid Nabi Muhammad ini diklaim dihadiri oleh ribuan orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.